Isu kerenggangan hubungan politik antara Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Belakangan ini terlihat mencolok, namun hal itu dibantah secara langsung oleh Surya Paloh.
Menurutnya hubungan dengan Megawati baik-baik saja, bahkan ataupun bahwa ada perbedaan pandangan dalam politik itu adalah hal yang biasa.
Saya mengenal Mbak Mega bukan setahun 2 tahun.
Puluhan tahun keluarga itu saya kenal.
Saya menghormati Mbak Mega ya sebagai mbak saya. Saya bisa ketawa, bisa lucu, bisa diam aja.
Saya pikir Mbak Mega juga itu pada saya.
Jadi sayang sekali hubungan yang sudah terbina begini bagus dalam jalinan sejarah yang panjang.
Apa rupanya? Yang kita cari kan bukan perbedaan, banyaknya kesamaan.
Nah, itulah hidup saling.
Mengisi.
Saya berharap itu.
Dan saya yakin tidak ada perbedaan yang prinsipal yang menyangkut hubungan antara saya dengan Mbak Mega.